Kini kita beralih ke informasi selanjutnya.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Menggelar rekonstruksi kaburnya Anwar, terpidana pembunuh siswi MTS.
Rekonstruksi ini digelar di Rutan Salemba Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Dan ada 36 adegan yang diperagakan mulai dari kedatangan istri tersangka.
Hingga akhirnya Anwar berhasil keluar dari Rutan Salemba. Ya.
Dengan kawalan puluhan petugas penyidik dari Polda Metro Jaya.
Anwar menjalani rekonstruksi pelariannya dari Rutan Salemba.
Nah, seperti yang kita lihat ya, Anwar berdandan seperti wanita berhijab.
Dengan bantuan sang istri, Ade Irma Suryani.
Rekonstruksi dilakukan di sebuah lapangan di dalam Rutan Salemba saat jam berkunjung.
Keseluruhan 36 adegan menceritakan mulai dari saat sang istri tiba.
Masuk dan bertemu Anwar Mandandani.
Jadi sempat dana dulu nih Ratu nih ya, Anwar ini.
Dan berhasil kabur dari tahanan dengan menggunakan bajai.
Sebagai informasi saja bahwa Anwar ini adalah pelaku pembunuhan.
Ya terhadap siswi MTS yang masih duduk di kelas 3.
Anwar melarikan diri pada Kamis 7 Juli 2016.
Dan petugas akhirnya berhasil menangkap kembali Anwar di kampung halamannya di Jasinga, Bogor, Jawa Barat.
Sang istri yang membantu pelarian Anwar juga saat ini dalam tahanan kepolisian.